Astagfirullahaladzim.
Asap beracun. Ya Allah, aku harus memberitahu.

Apa yang kau lakukan, Sekarwangi? Ternyata aku salah memilih kawan.
hai aku pikir kau masih seorang pendekat sakti yang

Kau masih seorang pendekar sakti yang pantas untuk kuselamatkan.

pantas untuk selamatkan tapi ternyata kau hanya seonggok tubuh rongsokkan yang tidak

hanya seonggok tubuh rongsokkan yang tidak berguna apa partners rupanya dia sudah
berguna apa partners rupanya dia sudah
Rupanya dia sudah tahu.
Kalau aku saat ini tidak memiliki.
Ilmu kanuragan lagi. Apa boleh buat, aku harus melawannya.
Rupanya kau masih mau mempertahankan dengan sisa nyawamu, Argadana.
Percuma. Nyawamu sudah tidak berarti apa-apa.
Aku menyesal sudah menyelamatkanmu.
Lebih baik sekarang aku habisi kau sekalian.
Tapi isi kepalanya masih tetap sama, Nyai.
Apa maksudmu, Yudhakara?
Dia adalah orang yang cerdas dan juga pintar.
Kita masih membutuhkan dia untuk mengejar rencana kita.
Kau benar, Yudhakara.
Yang paling berharga dari dia.
Bukanlah ilmu kanuragannya.
Tapi isi kepalanya.
Aku akan mengampuni.
Aku akan membiarkanmu hidup.
Demi membantuku membalaskan dendam.
Aku tidak akan melupakan semua penghinaanmu ini, Sekarwangi.
Dan pada saatnya nanti.

aku tidak ingin berharga bersikap sedih akuit ini
Aku bisa merasakannya.
Meski belum seluruhnya.
Tapi tenaga dalamku sudah kembali.
Kurang ajar kamu.
Menurut Paman Surakerta.
Paman Surakerta bertemu terakhir.
Dengan Paman Argadana di sini.
Sebaiknya kita sisir tempat ini.
Baiklah, aku setuju, Rai.
Lebih baik kita mulai menyisir tempat ini.
Lebih baik juga.
Untuk secepatnya kita menemukan Paman Argadana.
Rai, apakah kalian tidak ingat pesan dari ibunda?
Kita harus selalu bersama-sama.
Di sekitar sini.
Bukan untuk berpencar dan berjalan sendiri-sendiri.
Sebelum ayam berkokok pertama.
Kita sudah kembali ke tempat ini.
Baiklah, kita berpencar.
Kalau ada apa-apa.
Ledakan kembang api ke atas.
Untuk menjadi singa pada diriku.
Jangan mimpi.
Kita bawa orang ini menemui Kilawing.
Tapi bagaimana dengan anak itu?
Kalian bawa dia. Barangkali berguna untuk kita.
Hei, Kisanak.
Serahkan harta yang kau bawa.
Maaf, Paman. Aku tidak memiliki harta apa-apa.
Kalau begitu, serahkan nyawamu.
Aku hanya satu, bukan untuk diberikan kepada dirimu.
Siapa kamu? Kenapa kamu menyerangku? Jurus apa itu?
Aku seperti pernah melihatnya.